Apa?
Mau ngapain lagi sekarang?
Lo beneran bapaknya Keisha atau bukan sih?
Kalau emang bener bapaknya Keisha.
Bu Bos, saya jagain Askara sekalian.
Ya, cepetan.
Ibu mau Kiki anterin ke kamar?
Kok Andin gak kasih tahu saya ya Bu Chandra datang ke sini?
Bu Chandra juga nggak ada telepon saya, malah mau nginep lagi.
Mungkin Mbak Andin lupa, Bu, mau.
Tahu ibu atau enggak, Mbak Andin belum sempat buat ngabarin ibu.
Jam berapa Bu Chandra datang kemarin?
Bu Chandra juga sempat makan malam di sini kok, Bu.
Terus habis itu ditawarin buat nginep.
Oh, makanya dia mau nginep ya.
Tapi semuanya aman kan?
Aman kok, Bu.
Ini sebenarnya ini apa? Mbak Elsa sama Pak Nino datang ke sini buat jemput Bu Chandra. Tiba-tiba.
Terus habis itu Bu Chandra jadinya nggak jadi nginep, Bu.
Nanti saya akan lanjut lagi ke rumah sakit, Pak.
Tapi sesudah Bapak mendapatkan izin dari Pak Nino untuk akses kita untuk bertemu dengan Ibu Catherine.
Baru saya menjenguk Ibu Catherine.
Ini gara-gara saya habis ngecekin klien kita yang di Bali.
Saya telepon.
Schedule aku juga jadi berantakan sekarang.
Catherine masih di rumah sakit.
Belum juga sadar.
Kalau gini terus bisa berantakan lama-lama schedule aku.
Apa nyari sekretaris pengganti sementara dulu ya?
Karena aku juga nggak tahu sampai kapan Catherine akan siuman.
Hari ini berjalan lancar. Amin. Amin, amin, amin, Pak Amar. Gimana? Begini, Pak. Saya ingin minta
Nino, apakah.
Saya bisa melihat keadaan Catherine untuk menjenguk Ibu Catherine?
Atau tim saya nanti yang akan menjenguk Ibu Catherine kalau Bapak bisa mengizinkan.
Bisa, bisa. Tapi kalau saya boleh tahu untuk alasan apa ya?
Terus terang saya masih penasaran sekali dengan kasus kecelakaan kemarin, Pak.
Karena saya merasa ada beberapa kejanggalan di sana, Pak.
Dan salah satunya selain saya sebagai saksi di TKP, ada Ibu Catherine sebagai saksi.
Yang saat ini terbaring di rumah sakit.
Jadi kalau Bapak bisa membantu saya untuk.
Bertemu dengan Ibu Catherine atau tim saya yang akan menjenguk, itu akan sangat membantu sekali, Pak.
Pak Amar ingin menyelidiki kasus ini.
Sebenarnya sih simpel aja, Pak.
Karena saya itu yang ada di kejadian.
Merasa ada kejanggalan di sini, Pak.
Karena ada indikasi kalau ini disengaja.
Kalaupun tidak, karena berdasarkan hanya kelalaian.
Ya, kita juga harus tahu dong, Pak.
Kalau memang ini ada indikasi dari kesengajaan yang dibikin-bikin.
Kita bisa mencari tahu, Pak.
Dan kita mempermasalahkan.
Karena ini kasusnya besar, Pak.
Bapak Anda dan anak Anda.
Dan kalaupun memang ini bukan sabotase.
Jadi istri Anda, Ibu Elsa, tidak perlu untuk menyalahkan Ibu Andin.
Tapi untuk soal istri saya.
Dia tidak akan mencoba untuk menuntut kakaknya sendiri.
Mungkin saat kemarin itu.
Saya minta maaf nih Pak sebelumnya.
Hari ini Ibu Elsa datang ke kantor saya.
Untuk meminta bantuan ke saya agar menjadi pengacara beliau.
Untuk menuntut Ibu Andin.
Dengan masalah kecelakaan tersebut.
Elsa datang ke kantor Pak Amar lagi?
Semoga ini tidak menjadi.
Masalah ya untuk Anda dan Ibu Elsa.
Saya jujur ini hanya menyampaikan karena Anda adalah suami dari Ibu Elsa.
Bapak bisa membantu saya kan?
Dan menyampaikan kepada keluarga Ibu Catherine.
Untuk saya cari tahu.
Iya, saya akan bantu soal itu.
Saya akan coba bicarakan dengan.
Terima kasih, Pak, atas bantuannya. Selamat siang.
Selamat siang, Pak Amar.
Itu kan Elsa, kok kebetulan banget?
Habis beli obat, baru mau telepon Elsa.
Ngapain ya dia?
Elsa sama Ricky ketemuan lagi.
Apa-apaan sih ini?
Udah deh, Rick.
Ini ada apa lagi sih?
Sebaiknya aku cari tahu dulu.
Mereka bicarakan apa ya?
Kalau langsung aku labrak.
Aku gak tahu apa-apa dan Elsa masih bisa mengelak.
Gak usah komentar, gak usah komplain.
Gue gak mau.
Ya lo mikir dong, Rick.
Ini kalau kita ketahuan berdua gimana?
Ya udah sekarang lo ngomong sama gue.
Ini ada apa?
Mau ngapain lagi sekarang?
Lo beneran bapaknya Keisha atau bukan sih?
Kalau emang bener bapaknya Keisha, lo pasti dukung gue sekarang.
Bukan malah ngebelain Mbak Andin.
Udah berapa kali gue bilang.
Gue ayah kandung Keisha.
Tapi bukan Andin penyebab kematian Keisha.
Udah lah, Rick.
Gue bosen dengernya.
Pokoknya sekarang lo harus ada di pihak gue.
Lo harus bantuin gue cari pengacara untuk dampingin gue menuntut Mbak Andin.
Gue udah coba ketemu sama pengacara, tiga pengacara sekaligus, tapi gak ada yang bisa.
Jadi lo tolong ya bantuin gue.
Dan sekarang gue juga masih nyari nih.
Sa, nggak perlu, Sa.
Ini kenapa sih?
Gue cuma gak pengen ngebuka luka lama, Sa.
sampai jumpa lagi